Aku sudah berhasil menguasai ilmu setan jangki.
Tidak dapat melihat kehadiranmu.
Rasa dukaku mengantar kepergian anakku.
tidak memiliki kesalahan untuk menamoyszikkan
dan strive membuka
t shap sebagai
Sebaiknya kita bawa dia istirahat.
Kamu harus banyak istirahat.
Ini semua gara-gara kalian.
Kalian yang sudah membunuh anakku.
Jangan sembarang bicara kamu.
Dia yang sudah membunuh anakku, Kanjeng.
Dia yang sengaja telah mencelakakan aku.
Tidak, Romo, itu bohong.
Kalian yang sudah memfitnah aku dan bapakku bersekutu dengan setan.
Dia yang sengaja mencelakakan aku hingga aku seperti ini.
Bedebah, aku robek mulut busukmu itu.
Menyebar fitnah ke mana-mana.
Ah! Ah!

Aku
Kenapa Romo tega sekali menyakiti Mas Panji?
Romo ingin membunuhnya.
Romo tidak pernah berpikir seperti itu.
Romo tidak bisa mengendalikan diri.
Aku sudah berhasil.
Menguasai ilmu setan jangki.
Ayo keluarkan semua kemampuanmu, Lampir.
Tunjukkan ilmu padaku.
Aku bisa saja kalah dengan tangan kosong.
Tapi, terimalah ini.
Ternyata kemampuanmu hanya segitu, Lampir.
Kurang ajar kau, Kakang Jurang Karawa.
Rasakan ini.
Cukup, Lampir. Cukup.
Aku mengakui kehebatanmu.
Kini tidak ada yang bisa mengalahkanmu.
Kamu dapat membinasakan semua musuh-musuhmu.
Dengan ajian setan jangki itu.
Berikan kotak perhiasan itu padaku.
Kita bagi rata saja di sini.
Aku yang mengambil kotak ini.
Berarti kotak ini milikku.
Kamu jangan curang.
Kamu yang menyuruhku mengawasi keadaanku di luar.
Berani menyentuh kotak ini.
Karena sudah kehilangan janinnya, Ki.
Aku tahu, Kanjeng.
Tapi Bestari tidak apa-apa.
Aku sudah memberikan ramuan obat untuk Bestari.
Sebentar lagi dia juga akan sembuh.
Itu tanda bahaya.
Bestari, kamu sudah sadar?
Kamu aman, Bestari.
Karena bopomu akan menjagamu.
Sebenarnya ada apa yang terjadi, Bopo?
Tidak ada apa-apa, Bestari.
Mungkin hanya ada pencuri yang tertangkap.
Kamu istirahat saja.
Ayo buruan masuk.
Tolong guru, guru, wabaya, wabaya guru.
Wak Bayu dan anak buahnya akan datang ke sini dan menyerang kita, Guru.
Aku harus mencari tahu sudah sampai di mana Wak Bayau itu berada.
Masuk benggalaku, tunjukkan di mana Wak Bayo berada.
Terlalu banyak korban yang berjatuhan akibat ulah kejahatan.